Saudara, warga di Purwakarta, Jawa Barat rela antre berdesak-desakan untuk mendapatkan paket sembako murah di bazar pasar murah yang digelar Pemda Purwakarta.
Tingginya harga bahan pokok jelang Lebaran membuat warga Purwakarta rela antre hingga berdesak-desakan selama 3 jam untuk mendapatkan beras murah dan kebutuhan lain di Bazar Murah Ramadan yang rutin digelar Pemda Purwakarta.
Komoditas yang paling diburu warga adalah beras, telur, minyak goreng, terigu, dan gula.
Meski harus mengantre berjam-jam dan berdesakan, warga mengaku antusias karena harga sembako di pasaran masih mahal.